Berhasil dievakuasinya 21 penumpang kapal KM Wahyu Ilahi yang terbakar di perairan Bima, Nusa Tenggara Timur.
Akan menjadi topik utama kami hari ini.
Ya, kapal layar motor Wahyu Ilahi 2 yang berlayar di perairan Bima Nusa Tenggara Timur terbakar hebat Minggu malam.
Meski telah tenggelam, sebanyak 21 orang penumpang kapal berhasil diselamatkan.
Suasana haru bercampur bahagia.
Pecah saat 21 korban selamat kapal layar motor Wahyu Ilahi 2 yang terbakar tiba di pelabuhan.
Pelelangan ikan Mayangan Kota Probolinggo pada Minggu malam.
Tim gabungan dari Polres Probolinggo Kota, Basarnas, dan Syah Bandar Pelabuhan langsung menyambut kedatangan para korban.
Para korban ini langsung mendapat pemeriksaan medis seperti tekanan darah, suhu tubuh, hingga bagian indera, mata, dan telinga.
Karena sebagian korban mengaku merasakan sakit.
Di bagian mata dan sakit di telinga mereka saat peristiwa kebakaran terjadi.
Mereka bersyukur karena bisa selamat meski ratusan ternak mereka mati tenggelam.
Kami lagi sementara tidur di kamar. Tidak lama gitu saya cium rasa asap.
Makanya saya langsung bangun, saya langsung siram, orang langsung suruh siram api, mulai siar apinya. Api.
Ludes, Mas. Waktu itu api udah membakar kapal, udah habis.
Kebakaran pertama diketahui.
Oleh ABK kapal KM Sejahtera 4 yang berbalik arah memberi pertolongan 21 penumpang kapal Wahyu Ilahi 2.
Mereka melihat asap tebal dan api yang berkobar.
Di tenggelam kapalnya terbakar. Nah, yang tolong nyetir saya.
Yang pegang steering saya, nah, KPM-nya lihat, langsung tekong bilang balik.
Ambil orang yang tenggelam itu tuh.
Polisi memastikan seluruh korban.
Dinyatakan selamat.
Namun 100 ekor sapi, 100 ekor kambing, dan 50 kuda.
Semua tenggelam dan hanya satu ekor kambing yang masih hidup.
Untuk kapal Wahyu Ilahi kedua.
Itu mengalami kebakaran di mesin.
Informasi bahwasanya dari satu korban adalah.
Ada bola panas yang menghantam terhadap mesin di lambung belakangnya.
Para korban saat ini ditempatkan di asrama Kesyahbandaran Pelabuhan Tanjung Tembaga, Kota Probolinggo.
Rencananya mereka akan dipulangkan ke Jeneponto, Sulawesi Selatan.
Setelah kondisinya benar-benar stabil.
Irsya Priyongko, Probolinggo. Sekarang waktunya menikmati hidup. Minum satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu. Caldana Flex mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi. Caldana Flex bergerak dengan tulang dan